Ya Allah.
Ya Allah. Aku pusing.
Mas, kenapa tuh?
Mas, tolongin.
Mas, Mas, tolongin saya, Mas.
Mas, Mas.
Mas. Siapa sih?
Orang gila apa? Saya bukan setan, Mas. Saya bukan.
Mas Akmal, kamu di mana?
Kok bengong terus?
Kok aku belum dijemput pulang?
Enggak, Ayah pengen tunggu aja.
Iya sayang, tunggunya sambil di rumah sini ya.
Firza, kamu ajak ayah untuk ke ruang tamu ya.
Kamu ajak main.
Mas, kamu udah tahu kan keadaan Eva yang sebenarnya?
Kalau Eva itu sekarat. Kenapa kamu bohong dari aku sih, Mas?
Kenapa kamu gak jujur dan ceritain semuanya sama aku?
Terus kamu mau aku ngapain?
Ya aku mau kamu tanggung jawab dong, Mas.
Kamu temui dia sekarang.
Mala, mana perempuan itu?
Aku juga nggak tahu, Ma, keberadaannya di mana.
Akmal, mana si pelakor itu?
Kamu masih digoda dia kan?
Mama akan kasih perhitungan sama dia.
Ma, udah lah, Ma. Mama harus maafin Eva.
Nggak segampang itu untuk maafin dia.
Kamu itu jadi perempuan sangat baik.
Akmal itu suami kamu, tapi dia direbut sama sahabat kamu sendiri.
Kamu diam aja.
Mas, kalau memang itu maunya Mas Akmal, aku mau bilang apa, Mas?
Lagi pula kan Mas Akmal itu bukan anak kecil lagi.
Dia udah dewasa, Ma, udah bisa menentukan sikap.
Selama dia masih hidup, dia pasti akan ngerecokin hubungan kalian.
Mama akan cari dia.
Ini udah malam, udah gak usah.
Mama dan istri kamu itu sama-sama perempuan.
Mama tahu apa yang dirasakan dia.
Mama akan kasih pelajaran sama dia.
Aduh. Aduh. Aduh. Aduh. Kaki. Aduh.
Gusti. Ih, tuh, tuh, tuh. Ih, ih, ngeri saya ih.
Sana kalian pergi.
Urus aja urusan kalian sendiri.
Aduh, kakiku.
Dasar tetangga kurang ajar.
Untung aja urusan orang.
Mama nggak bisa ketemu kamu, Ayah.
No.
Cak mana, Bu, rumahnya? Oh, ini, Bu, menang itu.
Buka pintunya.
Ganggu anak saya.
iya apa en sop itu
Dan anak.
mumpung anakku sekarang
Anak kamu juga dijaga dia.
Kurang baik apa dia sama kamu?
Dasar pelakor gak tahu diri.
Malum ada tetangga mah maklum.
Saya cari yang punya rumah ini, Eva.
Mungkin ada di dalam.
Astagfirullahaladzim.
Aja, Ma. Sih mamanya? Eva. Eva. Eva. Eva. Mana sih dia? Eva. Eva. Astagfirullahaladzim. Mana, Bu? Eva, Eva, kamu bangun.
Innalillahi.
Mama gak mau.
Hanya aku keluarga dan sahabat yang Eva miliki saat ini, Ma.
Semua keluarganya Eva ada di kampung.
Kasian jenazahnya nanti nggak ada yang ngurus, Ma.
Ninggalin Ayah.
Ntar ayah sama siapa?
Sayang, udah ayah jangan nangis terus ya.
Nanti ayah tinggal sama tante sama Firza.
Apa kita harus nunggu?
Keluarganya jenazah aja ya?
Sebenarnya sih saya sama keluarga saya udah males ngurus jenazah ini.
Bu Helen, sebaiknya jenazah segera diurus.
Soal mengurus jenazah menurut pendapat jumhur ulama merupakan fardu kifayah.
Jadi ini merupakan tanggung jawab kita semua.
Apabila jenazah sudah diurus, maka gugurlah dosa kaum muslimin yang lain.
Ya udah kalau gitu Bu Amil silakan mandiin jenazah ini ya.
Astagfirullahaladzim.
Tante, kenapa tangan
Ya Allah, astagfirullahaladzim.
Pak Ustadz, ini gimana sih? Tadi meninggal kok sekarang bisa hidup lagi?
Ini semua kuasa Allah Subhanahu wa taala.
Kita serahkan kepada Allah yang Maha menghidupkan dan mematikan hamba.
Katanya udah meninggal ibu-ibu.
Nggak tahu nih, jenazahnya hidup lagi.
Jangan-jangan semasa hidupnya suka jolimin orang kali.
Iya ya, terakhir.
Bisa jadi, ibu-ibu.
Makanya meninggalnya susah tuh.
Iya, itu bener tuh.
Bapak, ibu-ibu.
Jangan membicarakan jenazah.
Nabi kan pernah berpesan sama kita.
La tasubbul amwat.
Jangan kau cela jenazah.
Orangnya masih hidup.
Jadikan apa yang kita lihat sebagai bahan muhasabah buat kita.
Secepatnya, terima kasih ya.
Ma. Mana dokternya?
Dokternya udah dalam perjalanan, Ma.
Ya Allah, gimana ini?
Maaf ya Mas, aku lupa ini bakal buat kamu.
Baca dua kalimat syahadat.
Ucapkan takbir tahmid.
Kita mau nikah siri, iya kan?
Aku

Aku